Di Sleman itu kami juga tidak bisa mengusung sendiri, mengusung calon sendiri, karena suara kami tidak cukup.
Jalannya masih panjang sekali ya sampai nanti misalnya Saudari Erina ini dicalonkan atau tidak dari Partai Gerindra. Oke.
Silakan saja ya masyarakat menyampaikan usulan ya, menyampaikan aspirasinya.
Ya tentu akan kami tampung juga.
Tapi kami perlu sampaikan bahwa banyak sekali pertimbangan ya bagi kami untuk mencalonkan seseorang.
Dasarnya bermacam-macam. Apakah ada persoalan dinasti dan lain sebagainya?
Saya pikir juga ada beberapa versi di masyarakat, tidak bisa sepenuhnya absolut diterima apa yang disampaikan Bung Firman tadi.
Ya, terbukti misalnya ketika dulu Mas Gibran dipersoalkan ya.
Sebagai politik dinasti, apresiasi masyarakat justru semakin tinggi ketika beliau resmi dicalonkan.
Nah, tapi itu kan belum putusan, masih jauh sekali ya.
Idealnya semua partai mungkin menginginkan kadernya maju, kader internal yang sudah selama ini menjadi pengurus.
Tapi apakah politiknya seideal itu?
Karena memang di Sleman itu kami juga tidak bisa mengusung sendiri.
Mengusung calon sendiri karena suara kami sudah cukup gitu.
Kita berikhtiar mencari yang terbaik ya dari situasi yang ada. Saya Rahmat.